Aku gak mau, Ma.
Mbak bener-bener gak nyangka sama kamu ya, Elsa.
Ternyata kamu sejahat itu.
Memperlakukan Mbak sama Mas Al.
Sudah clear kan masalahnya?
Kamu harus lebih percaya sama suami kamu.
Untung ini bisa dan ada buktinya.
Padahal Al sama sekali nggak salah.
Aku sebenarnya dari awal ketika Elsa.
Cerita, aku tetap percaya sama Mas Al.
Tapi setelah Mas Al ingin mau ngasih bukti ke aku, Ma.
Ternyata bukti itu palsu tentang foto itu.
Itu aku berpikir kalau misalkan Mas Al ini memang bersalah.
Dan menutupi kesalahannya.
Ya, Mama ngerti itu.
Tapi memang nggak semua masalah tuh bisa dibuktikan.
Tapi bisa dirasakan.
Percayalah sama suami kamu ya.
Keretakan rumah tangga.
Bukan melulu karena orang ketiga.
Kayaknya lebih baik kamu tunggu di luar aja deh.
Biar aku yang coba bicara sama Elsa.
Jadi sebenarnya ada apa ini, Elsa?
Kenapa bisa kamu sampai fitnah Aldebaran?
Coba ceritain sama Mama.
Jangan ada yang kamu tutup-tutupin, Elsa.
Aku sengaja.
akhirnya lo bakalan husband
Itu.
Karena aku marah banget sama Aldebaran, Ma.
Dia udah ngasih invoice ke Nino.
Karena dia nggak terima kehilangan hak adopsi Reina, Ma.
Dia mau aku cerai sama Nino, Ma.
Mama udah pernah bilang sama kamu, Elsa.
Jangan pernah cari masalah sama Aldebaran.
Sekarang semuanya jadi kacau, Elsa.
Terus kamu hamil sama siapa?
Itu anak siapa, Elsa?
Jangan kenceng-kenceng, aku gak mau papa sampai denger.
Pernah bilang sama mama.
Kalau Andin itu.
Kenapa sekarang jadi kamu?
Dan Roy gak mau tanggung jawab, Ma.
Sampai akhirnya aku emosi.
Dan akhirnya aku.
Aku bunuh dia, Ma.
Anak yang ada di dalam kandungan Andin itu.
Anak yang di dalam kandungan Mbak Andin itu.
Anaknya Roy juga, mah.
Kita berdua ditipu, Ma.
Roy itu emang bener-bener laki-laki hidung belang, Ma.
Tolong aku ya, Ma. Jangan sampai ada orang yang tahu kalau aku hamil anaknya Roy.
Bisa-bisa lama-lama orang tahu kalau aku yang ngebunuh.
Mama bener-bener udah gak tahu.
Mama gak tahu lagi, Sa.
Mama lelah terus-terusan menutupi semua kebohongan kamu.
Mama gak mau bantuin aku, Ma.
Kenapa Elsa jadi seperti ini?
Apa aku salah mendidiknya selama ini?
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Biarin dia istirahat, Pak. Yuk.
Kamu udah ngomong sama Elsa?
Dia cerita apa tadi?
Dia masih sangat terpukul, Pak. Dia.
Kita pulang aja yuk.
kita pulang pamit sebentar sama yelsa
Tadi aku udah bilang sama Elsa kita mau pulang.
Kamu ke kantor?
Ya.
Al, kamu sama Andin kan baru baikan.
Jalan-jalan kek, makan-makan, happy-happy.
Aku sibuk, Ma.
Kerjaanku banyak.
Kamu harus sering meluangkan waktu untuk pasangan kamu.
Komunikasi kalian kurang baik.
Kamu jalan-jalan ya sama Al ya.
Makasih ya, Mas.
Gak usah senyum senyum.
Udah buruan sana siap-siap.
Saya tungguin di sini.
Ya Mas, aku siap-siap dulu ya. Sana. Halo.
Jangan judes-judes sama istri kamu sendiri.
Banget.
Cewek ya kalau siap-siap.
Nin, buruan dong.
Udah jam berapa nih?
Kenapa sih Mas, jadi orang tuh gak sabaran banget?